Lalu ada seorang ibu di Kabupaten Kediri kaget setelah mendapatkan tagihan pembayaran telepon pasca bayar senilai 11 juta rupiah.
Nah ini nih, Anda juga harus hati-hati ya. Ini jadi pelajaran untuk kita jika memberikan handphone kita ke anak-anak.
Karena belakangan tagihan tersebut diketahui dari penggunaan pembelian fitur game online yang dimainkan oleh anaknya yang berusia 12 tahun.
Ririn Ike Wulandari, warga Desa Wonorejo, Kecamatan Ngadiluwih, Kabupaten Kediri, Jawa Timur, terkejut mengetahui tagihan pembayaran pulsa pasca bayarnya yang mencapai 11 juta rupiah.
Setelah diusut, ternyata tagihan bernominal fantastis tersebut berasal dari pembelian fitur game online tanpa sengaja yang kerap dimainkan anaknya yang masih kelas 6 sekolah dasar.
Tagihan pembayaran tersebut dari tiga macam game online, yakni Mobile Legends, Minecraft, dan Free Fire.
Terdapat 41 transaksi pembelian game online sejak tanggal 12, 13, dan 14 Maret, serta tagihan April sebanyak Rp6.745.000.
Sedangkan transaksi tanggal 1 dan 2 April masuk tagihan Mei senilai
Juta 800 rupiah. Setelah saya cek, saya minta printout, di situ ada beberapa rincian bahwa kartu pasca bayarnya dipakai untuk pembelian.
Karena merasa tidak melakukan pembelian game, Ririn berusaha meminta operator seluler yang digunakannya untuk membatalkan atau pengembalian pembayaran, namun gagal.
Ririn hanya diberi solusi untuk membayar tagihannya secara dicicil dengan tenggang waktu hingga 6 bulan ke depan.
Upaya meminta pembatalan transaksi ke Google Play juga ditolak karena klaim tidak menggunakan akun email yang terdaftar.
Ririn pun hanya bisa menerima refund sebesar Rp1.197.000.